Dan ini gambar yang Anda lihat adalah gambar suasana kejadian di depan gereja setelah terjadinya ledakan yang terjadi sekitar pukul 7 waktu Indonesia Barat.
Ada sejumlah titik yang menjadi lokasi bom yang diduga bunuh diri itu yang terjadi di Surabaya.
Di antaranya adalah ini adalah lokasi Gereja Santa Clara, Jalan Ngagel, Madya, Kecamatan Gubeng, Surabaya.
Dan ternyata ini justru ada 6 bahkan titik yang menjadi lokasi bom bunuh diri.
Lalu ada juga Gereja Pusat Pantekosta yang ada di Surabaya, Jalan Arjuna.
Lalu juga ada Gereja Kristen Indonesia GKI Jalan Diponegoro, GKJW Jalan Pucang, GKJW Jalan Darmo Harapan, PJ Surabaya.
Terus juga Gancar menyebut.
Bahwa ledakan tersebut bisa dipastikan bahwa adalah bom bunuh diri yang menggunakan motor.
Dan ini gambar yang Anda lihat ini masih terus dilakukan evakuasi terhadap korban.
Baik itu korban tewas maupun korban luka yang memang tadi menurut Kabid Humas Polda Jawa Timur.
Frans Barung Mangera bahwa seluruh korban luka sudah dibawa ke rumah sakit yang ada di Surabaya.